Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
KTT ASEAN ke-43 segera dimulai selama 3 hari ke depan.
Dalam perhelatan akbar dari kepala negara di ASEAN tersebut akan dihadiri 22 negara.
Termasuk negara mitra dan organisasi internasional.
Konferensi tingkat tinggi ke-43 ASEAN akan dimulai hari ini 5 September sampai Kamis 7 September.
Bertempat di Jakarta Convention Center, dihadiri Presiden Jokowi dan pimpinan 10 negara.
Anggota ASEAN. Seremoni pembukaan akan digelar pagi ini dilanjutkan dengan sidang pleno KTT ke-43 ASEAN.
Selain negara anggota, KTT ASEAN tahun ini juga dihadiri oleh 11 negara mitra dan organisasi internasional.